Khawatir, Nak Wahyu.
Ibu khawatir ini akan terus terjadi.
Mungkin sebaiknya ibu mendesak si Wulan untuk segera menikah.
Saya yakin setelah itu tidak akan ada lagi laki-laki yang mengejar cintanya Sriwulan.
Bukannya ibu tidak mau.
Ibu sendiri juga bingung.
Kenapa Wulan tidak mau memilih satu pun di antara sekian banyak laki-laki yang mencintai dia?
Gue juga berhak punya si Wulan.
Kalian bikin malu.
Sekarang gini aja.
Siapa di antara mereka yang kamu pilih?
Saya tidak memilih siapa-siapa.
Kalian dengar sendiri kan?
datanglah padaku wulan
Wulan.
Datanglah padaku, Wulan. Wulan!
Datanglah padaku.
Datanglah padaku, Wulan.
Datanglah padaku, Wulan.
Kau akan menjadi.
Milikku selamanya, Wulan.
Kau akan menjadi milikku.
Mau ke mana dia?
Pan, airnya udah mateng belum?
Cepet dikit napa?
Mana malam begini?
Kagak kayak biasanya sombong banget ya.
Dia bukan Sri Wulan.
Pada mau ke mana lu?
Bukannya malam ini kita ada jadwal ronda?
Main pulang aja lu.
Kembang desa.
Lewat sini, Bang.
Dia bukan Wulan.
Bukan si Wulan.
Mau ke mana, Bang?
Mana Bang Wahyu? Mana dia ya? Berani juga dia.
Pokoknya saya pengen semua laki-laki dan warga.

Benci sama Wulan.
Kamu tenang saja.
Ini juga sedang saya kerjakan.
Kalau perlu bikin dia mati sekalian.
Nggak sih Ara. Sayang, kita lanjut.
Ngerebutin dia. Banyak janji tuh cewek. Kembang desa gitu.
Bete banget. Si Wahyu tuh sampai.
Segitunya banget sama si.
Tadi udah 3 piring, Mas.
Mau gerobaknya nih saya makan nih, hah?
Udah gitu saya bayar lagi.
Udah bikinin jangan lama-lama.
Gak baik berlebihan seperti itu, Sani.
Apa sih, Tan?
Kalau lu sakit perut awas lu ya.
Jangan sampai nyusahin gue lo.
Lu juga kemarin kenapa lu, ah?
Nyusahin orang aja malu-maluin tau nggak?
kamu ini semua tante amanda

temen masih ga ada
sebuah o bun
berita watasi buku ini m setsh
Sekian banyak laki-laki.
Tapi rupanya si Wulan tidak bisa menerima itikat baik saya untuk menikahinya.
Maksud Wahyu?
Saya berharap ibu mau menikahkan si Wulan dengan saya.
Maafin Jupri ya, Kak.
Jupri sadar, Kak, kalau Jupri salah.
Jupri nyesel, Kak.
Udah ngambil foto sama rambut Tika Wulan.
Jadi, kamu tahu semua ini akan terjadi?
Kamu membantu orang berbuat jahat terhadap kakakmu.
Maafin Jupri, Mak.
Ibu, ada apa lagi, Ibu?
Ini semua gara-gara Bang Ara.
Ini semua gara-gara Bang.
bukannya senang dikasih duit malah marah marah
Nih bang, ambil duitnya bang. Jupri nggak butuh duit.
Mas sama kawan marah sama Jupri.
Siapa yang marah-marah sama lo?
Mereka marahin lo?
Gara-gara Jupi ngambil rambutnya sama Potek Kaulan.
itu gara gara bang arak
Goblok lu.
Jadi lu bilang kalau gue yang nyuruh?
Maafin Jupri, Mak.
Ibu benar-benar kecewa.
Jupri ibu ambil dari jalanan.
Karena dia sebatang kara.
Dia anak yatim piatu.
Bahkan dia sudah ibu anggap seperti anak ibu sendiri.
Tapi kenapa dia begitu tega?
Berbuat semua itu terhadap Wulan?
Kalau begitu, si Jupri pasti tahu.
Siapa yang membuat Wulan sampai seperti ini?
Dengan ilmu hitamnya itu.
Saya akan mencari si Jupri, Bu.
Saya pamit dulu, Ibu ya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Jangan ikut, Bang.
Sekarang lu nggak akan bisa ngomong sama siapa pun juga. Dan gua baru akan ngelepasin lu.
Setelah nanti Wulan menjadi pendamping hidup gue. Emak gak bakal setujuin Bang Ara.
Mau pasti setuju sama Bang Wahyu yang bakal jadi pendamping Kak Wulan. Kurang ajar.
Lu berani-beraninya lu menghina gue. Semalam Bang Wahid tuh udah nolong Kak Wulan. Pasti Kak Wulan.
Bakal menerima uang Wahyu. Nggak mungkin. Ntar lu lihat sendiri ya. Gua yang akan
Menjadi pendamping hidup si Wulan. Dan gue akan melenyapkan semua siapa aja yang
Menghalangi niat gue. Termasuk si Wahyu.
Gue kan udah bilang sama lo, lu jangan deket-deketin si Wulan.
Wulan bukan milik siapa-siapa. Jadi gue berhak mendapatkan cintanya.
Nggak bisa. Wulan itu sudah menjadi hak milik gua.
Dengar, Ara. Selama gue masih hidup, gue akan terus nguber si Wulan.
wulan itu sudah menjadi hak milik gua dengar arah selama gue masih hidup gue akan terus ngomong si wulan